Kalau nggak mau di studio juga nggak apa-apa.
Kita cari pemandangan yang keren.
Terus kita panggil fotografer.
Biar foto kita hasilnya bagus.
Gue tuh orangnya gak suka di foto.
Aku kan lagi berusaha.
Karena aku gak mau kecewain kamu.
Lo yang kenapa?
Lo mau ngapain coba megang-megang tangan gue?
Masa nggak boleh, kita kan pacaran.

Pacaran. Woi.
Bang, gua nggak sengaja.
Jangan lari lu ya.
Gue minta maaf bang, gue gak sengaja.
Rusak tuh spend gue tuh.
Yaudah, sekali lagi gue minta maaf, Bang.
Itu ada spion mobil, kenapa ditabrak lu?
udah di bandingkan sekarang lo semua ribut sama gue ayo
Oh, lu jadi nantangin gua lu? Hah? Lu berani, ha?
coba tarik aku lo
Mungkin kita udah mati dihabisin mereka.
Kita duluan.
Oke, duluan ya.
Thanks ya, kalian udah mau nolongin gue.
Lagian lo santai aja kali.
Soalnya kan nanti sore gue ada kejuaraan.
Jadi gue harus siap-siap.
Weh, pasti seru banget nih.
Oke, kalau gitu kita langsung balik ke base camp.
Kita kasih tahu anak-anak biar supporterin saya.
Thank you, bro.
Kita balik aja langsung.
kita kasih tau anak anak
Meskipun aku nggak tahu salahku apa.
Tapi aku harus minta maaf sama Bu Devi.
Aku harus cari tahu kesalahan aku apa.
Aku gak mau lihat orang yang aku cintai.
Itu sedih.
Gak ada yang perlu kita bicarain lagi.
Aku bingung deh.
Salah aku apa?
Kok Bu Devi sampai segitunya marah sama aku?
Kamu mau pesan apa, sayang?
Sebentar ya, Mas.
Say, kapan-kapan kita foto berdua di studio yuk.
Aduh, jangan norak deh.
Loh, kok norak?
Kalau nggak mau di studio juga nggak apa-apa.
Kita cari pemandangan yang keren.
Terus kita panggil fotografer.
Biar foto kita hasilnya bagus.
Lo kan tau gue tuh orangnya gak suka di foto.
Diajak foto-foto gak jelas kayak gitu.
Aku kan lagi berusaha.
Karena aku gak mau kecewain kamu.
Lo yang kenapa?
Lo mau ngapain coba megang-megang tangan gue?
Masa nggak boleh, kita kan pacaran.
Dan sejak kapan kita pacaran?
Itu cincin yang kamu pakai itu kan tanda jadinya.
Lo jangan ngarang deh.
Cincin itu dari bokap gue.
Karena bokap gue yang kasih.
Makanya gue pake.
Lah, waktu itu kan aku nitip kado sama mama tiri kamu.
Biar dia kasih ke kamu.
Terus aku kasih surat dalamnya.
Kalau kamu nerima aku sebagai cowok kamu.
Kamu harus pakai cincin itu.
Ya kalau kamu gak mau.
Terserah kamu mau balikin atau mau buang.
Ada anak cantik.
Hadiah dari papi lo.
Ini pasti kerjaannya si Adriana.
Soalnya dia tuh kan kepengen banget gue jadian sama Alex.
Gue gak bermaksud buat mainin perasaan lo.
Tapi kenapa gue pakai cincin itu?
Karena istri muda bokap gue bilangnya kalau cincin itu tuh dari bokap gue, bukan dari lo.
bapak lo mau ke mana
beb kita tuh mau kemana sih

Muter-muter.

Ih, pacaran tuh kayak yang lain gitu loh. Romantis, makan di restoran mahal, apa kek. Kamu mah, aku udah lapar.
Oh, iya, aku denger.
Kok pembicaraan kamu?
Jadi aku itu lebih suka muter-muter kayak gini, Bebe.
Biar berkesannya lebih romantis aja dan beda sama yang lain.
Iya boleh sih muter-muter.
Tapi perut aku udah berkata lain.
Nih, dia minta diisi.
Pergi, minggir, minggir, minggir.
Iya.